Kita beralih ke informasi lainnya, ratusan warga menyandra Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kota Tangerang, Banten.
Di dalam gedung SMPN 23 Kecamatan Pinang lantaran kecewa.
Anak mereka tidak diterima menjadi siswa di sekolah tersebut.
Dan atas aksi ini, proses pendaftaran ulang siswa baru sempat terganggu.
Kecewa anaknya tidak diterima karena terbentur dengan sistem zonasi penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Ratusan warga Panunggangan, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang, Banten,
Menggeruduk gedung SMP Negeri 23 Pinang, Kota Tangerang, Senin siang.
Amarah warga memuncak ketika Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kota Tangerang,
Abduh Surahman yang datang ke sekolah tetap tidak dapat menerima anak mereka.
Warga pun nekat menyegel pintu pagar sekolah dan menyandra kepala dinas berikut staf.
Aparat kepolisian yang berjaga pun tidak dapat berbuat banyak.
Mereka memilih mengevakuasi kepala dinas ke dalam gedung sekolah.
Jaraknya ya ada 3 meter betul Pak tuh di belakang ini Pak nih. Satu RW. Saya kalingan ini Pak nih. Masih satu RW Pak? Satu RW. Satu RW.
Siapa orang sini asli.
Ini asli, Pak.
Tapi nggak bisa masuk tetap.
Alasan sekolah apa nolaknya, Bu?
Bukannya sudah ada jarak terdekat tuh bisa masuk sini, Bu?
Dulu katanya dekat di sini bisa masuk.
Kagak boleh lama jauh-jauh anak sini sekolah katanya.
Udah dimasing-masing dipisahin.
Sekolahan dari mana, di mana, ini dari mana-mana sampai ke sini anak saya yang dekat.
Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Abduh Surahman mengaku tidak dapat mengakomodir seluruh calon anak didik.
Alasannya, anak mereka berada di luar zona secara administrasi tingkat rukun warga atau RW.
Pemahaman nempel itu kan menjadi relatif ya.
Karena kita kan menggunakan batas wilayah administrasi.
Yang bersangkutan itu di seberangnya.
Jadi tidak masuk ke dalam batas wilayah administrasi.
Biarpun satu RW, gue bilang satu RW dah.
Kalau satu RW pasti masuk.
Pasti masuk kalau satu RW.
Jadi bukan pada persoalan, kebetulan dia ada di perbatasan.
Memang berseberangan dengan wilayah lain.
Akibat aksi ini, proses daftar ulang peserta didik baru ikut terganggu.
Warga menyatakan tetap akan bertahan di depan gedung sekolah.
Hingga anak mereka diterima masuk ke SMP Negeri 23.